Iya, Im.
Bang, ojek, Bang.
Pakai putih telur biar gak ubanan.
Gak jadi deh.
Balik lagi ke pangkalan, Pak.
Iya, kesukaan Bapak.
Bikin minum dua ya.
Mantu lu udah balik nih.
Iya, silakan dicoba.
Kalau dia mah nggak usah disuruh.
Enak nih. Iya.
Diem ngapa jatah gua?
Tadinya saya mau beli kelapa parut, Mbak Isa.
Kenapa, Bu Nur?
Saya lupa, kita kan kerjanya cuma berdua.
Harus lebih cepat.
Iya.
eh bagaimana sih
Rambut kamu diapain?
Ngapain, Pur?

Apa, Pur?
Rambut kamu pakai apa, Pur?
Gue ngikutin sarannya Haji Sodik.
Suruh make putih telur ayam kampung.
Malah sekarang bau amis.
Bunga belum pulang, Bu Nur.
Harusnya sih sudah.
Mungkin sebentar lagi.
Biasanya Bunga bisa bantuin.
Tadi pagi saya sudah suruh dia pulang cepat.
Buat bantuin kita.
Mau jajan dulu?
Mungkin masih di sekolah, Bu.
Atau ada pelajaran tambahan?
Saya lupa hari ini Bunga ada ekstrakurikuler atau indah ya?
Panas.
masih enggak diangkat
masih enggak diangkat
Campur.
masih enggak diangkat
masih enggak diangkat
masih enggak diangkat

lebih kenyang basuh
eh atau siapa
Kenyang makan es campur.
Makan berapa mangkok?
gini mah tiga lima rupiahs
Makan bakso aja yuk.
Asal campur aja.
Ya udah makan bakso dulu, habis itu minum es campur.
Emangnya kamu masih punya uang?
Ada dikasih mama buat 3 hari.
Tapi harus dihemat karena mereka nggak di rumah.
Dulu dong.
Dibersihin atuh, Pur.
Ya nanti hilang bekas putih telurnya.
Emang itu, Pur, yang mau dibersihin.
Pakai air mineral.
Masih indak diangkat.
Si Pur mana, Tis?
Disuruh beli air mineral, Jak.
Buat cuci rambutnya.
Rambutnya bau amis.
Dia ngikutin saran Haji Sodik.
Ngolesin putih telur ayam kampung ke rambutnya biar nggak ubanan.
Eh, rambutnya malah jadi bau amis.
Jangan tawa aja lu.
Diantar sama Purnomo aja ya, Neng.
Boleh sama siapa aja.
Mungkin hari ini pesanan rendang terakhir saya.
Kamu habis dari mana?
Kamu tahu nggak gimana caranya biar rambut tuh nggak beruban?
Cara biar rambut gak beruban.
Rambut Mas Pur udah berubah.
Kalau cowok rambutnya beruban.
Tadi gue ada ubannya satu.
Sepertinya saya mulai sibuk.
Mau siap-siap buka restoran Padang.
Iya, usaha boleh patungan dari keluarga.
Enggak.
mau liat apa lagi
Kalau restorannya sudah jadi.
Masih bisa kerja kan, Bu?
Saya belum tahu, Mbak Isa.
Ternyata Ani suka sama cowok yang rambutnya ubanan.
Kata siapa, Pur?
Katanya kalau cowok rambutnya ubanan berarti dia dewasa.
Gimana ya cara bikin rambut itu cepat ubanan?